Badan Narkotika Nasional berhasil mengungkap jaringan peredaran narkoba di lembaga permasyarakatan di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Para pelakunya terdiri atas narapidana, residivis, sipir, dan juga dokter di dalam lapas.
Delapan tersangka pun terjaring BNN dengan barang bukti sabu-sabu dan ekstasi.
Pada 12 Maret lalu, BNN menangkap seorang residivis berinisial SN dan menyita 935 gram sabu-sabu.
Dan pada tanggal 14 Maret, oknum sipir berinisial MS diciduk di sebuah lapas di Jawa Timur.
Ia mengaku mendapat perintah dari dua napi berinisial MUH dan BAK.
Selanjutnya, seorang pria pengangguran berinisial BW diringkus BNN lantaran menyimpan 306 gram sabu-sabu di kantong kresek hitam yang dibawanya.
Lalu seorang pria paruh baya berinisial TKN ditangkap di lapas di Jawa Timur.
Setelah mengambil sabu-sabu.
Di dalam bungkus rokok di sebuah tempat.
Ia menyebut diperintah oleh napi berinisial AS yang juga mendekam di sebuah lapas di Jawa Timur.
Dan pada tanggal 24 Maret, seorang ex-napi berinisial AZ ditangkap di Jalan Tol Tomang, Jakarta Barat karena membawa ekstasi dan juga bruto.